Kita dalam melaksanakan vaksinasi ini kita menggunakan
Apa yang kita sebut dengan tiga kunci sukses vaksinasi.
Pertama, komunikasi dan koordinasi.
Kemudian yang kedua informasi, dan yang ketiga edukasi.
Kita memang melibatkan semua stakeholder yang ada di Kepri ini.
Baik Pemda, kemudian TNI Polri, kemudian kawasan-kawasan industri.
Kemudian berbagai elemen masyarakat yang lain.
Saya kira kita tidak boleh lengah, harus waspada.
Jangan sampai ada gelombang ketiga di Indonesia ini.
Wabil khusus di Kepri.
Maka kita mesti lakukan langkah-langkah antisipasi untuk itu.